Tapi kalau kita bicara soal masalah terorisme, kemudian juga kejadian-kejadian yang terjadi di luar negeri, itu kan bukan cuma urusan suatu negara itu ya.
Tapi juga termasuk urusan Indonesia nih yang terkadang harus ambil andil juga untuk bekerja sama menyelesaikan itu semua.
Menjalankan diplomasi antar negeri memang bukanlah pekerjaan mudah, namun hal itu tak hentikan langkah seorang Retno Marsudi.
Ya, berkat kecakapannya dalam lobi internasional, sosok Retno yang menjadi Menteri Luar Negeri wanita pertama Indonesia.
Kerap menorehkan prestasi.
Lahir di Semarang 27 November 1962, wanita bernama asli Retno Lestari Priansari ini memang memiliki mimpi untuk menjalankan misi diplomasi antar negara.
Lulus dari jurusan Hubungan Internasional FISIP UGM Yogyakarta.
Retno mendapatkan beasiswa untuk dapat mengawali karir kerjanya di Kementerian Luar Negeri.
Tapak demi tapak Retno geluti, mulai dari mendapatkan tugas menjadi diplomat,
Hingga akhirnya pada umur 43 tahun menjabat Dubes Indonesia untuk Norwegia dan Islandia.
Retno juga pernah menjabat Duta Besar Indonesia untuk Belanda pada 2012.
Sebelum akhirnya diangkat menjadi Menteri Luar Negeri perempuan pertama di sejarah pemerintahan Indonesia.
Sebagai seorang perempuan Indonesia, Retno harus bisa membagi waktu antara menjadi istri, ibu untuk dua anaknya,
Serta kerja tak kenal batas tempat dan waktu seperti Menteri Luar Negeri.
Selama menjabat Menteri Luar Negeri, Retno aktif mempromosikan sikap Indonesia dalam menjaga perdamaian.
Stabilitas, serta keamanan dunia melalui jalan diplomasi internasional.
Politik luar negeri Indonesia itu kan wajah yang damainya kental sekali.
Kita di mana pun, kita selalu bilang.
Dan once konflik itu pecah, akan sulit untuk diselesaikan.
Once peperangan itu pecah, at the end tidak akan menguntungkan siapa-siapa.
Jadi kita akan memperkuat diplomasi perdamaian kita.
Dalam misi kemanusiaan,
Retno selalu menjadi garda terdepan untuk menunjukkan komitmen Indonesia dalam menyuarakan hak asasi manusia.
Mulai dari konflik di Timur Tengah, penindasan Muslim Rohingya di Myanmar,
Serta mengawal warga negara Indonesia yang ada di luar negeri, termasuk para TKI.
Beberapa waktu lalu, Retno bersama Kemenkumham juga berhasil mengawal dan membantu Siti Aisyah.
TKI yang dituduh terlibat dalam kasus pembunuhan Kim Jong Nam hingga akhirnya dinyatakan bebas.
hingga akhirnya dinyatakan bebas
Siti kala itu ditahan dan menjalani peradilan di Malaysia karena dianggap terlibat dalam pembunuhan kakak tiri pemimpin tertinggi Korea itu.
Berbagai prestasi membuat Retno mendapatkan banyak penghargaan.
Pada sidang umum PBB di New York, Amerika Serikat.
Bagi Retno, jati diri perempuan yang ada di dirinya menjadi kelebihannya.
Saat menjalankan dialog-dialog dan negosiasi saat jalankan tugas diplomasi.
Saya memang Menteri Luar Negeri yang pertama kali harus melakukan telepon satu persatu.
Jadi karena Menlu-nya ASEAN cuman perempuannya cuman satu, jadi mereka tuh nganggap waduh ini ada maknya lah.
Sosok Kartini adalah salah satu inspirasi Retno untuk tetap semangat dalam menjalankan tugas-tugasnya.

menurutnya kini perempuan juga bisa berpengalaman
Perempuan juga dapat menikmati keceriaan dan hak-hak yang dulunya hanya ada untuk para lelaki.
Baginya, ini adalah suatu kebebasan dalam perdamaian.
Nilai kebebasan dan kesetaraan inilah yang menurut Retno selalu diperjuangkan oleh Kartini.
Dan dalam menjalankan tugasnya sebagai Menteri Luar Negeri pula,
Retno selalu menanamkan nilai-nilai luhur Kartini dalam setiap diplomasi yang ia jalani.